Ajian Pupul Bayu.

Emosi, maka ilmu ini akan berbalik kepadamu sendiri. Baik, kakek guru. Terima kasih karena kakek sudah menurunkan ilmu kakek kepadaku.
Walaupun lukaku berangsur-angsur sembuh.
Namun kekuatan belum sepenuhnya pulih.
Tidak mungkin mengalahkan perempuan siluman ini sekarang.
Kenapa kau tidak melawanku?
Dewata Agung, hamba sudah tidak kuat lagi.
Mungkin hamba memang harus melawan dia.
Dengan kekuatan hamba.
tidak lebih baik aku mati
Tunggu.
Tidak, lebih baik aku mati.
Daripada harus mengeluarkan kekuatan.
Yang akan mengakibatkan.
Nyai Dewi, kenapa Siliwangi
Tidak melawan dengan kekuatan.
Karena kau keras kepala.
Aku akan menghabisi.
Kenapa kau selalu menghalangi?
Gagak Lumayu, tolong bawa Ayahanda Prabu Siliwangi pergi dari sini. Baik.
Rukmi, kau kejar Gagak Lumayan. Biar aku yang hadapi bocah ini.
Kesaktianmu memang luar biasa, Kian.
Tapi kau jangan senang dulu.
Aku baru mengeluarkan sedikit kesaktian.
Rupanya ia memiliki kemampuan untuk berubah menjadi macam-macam bentuk.
Bagaimana aku bisa mengalahkannya?
Perasaanku tidak enak.
Kenapa anginnya tiba-tiba berhenti?
Sudah menjadi kewajibanku untuk membantu ayahanda.
Tapi sekarang aku harus pergi untuk membantu Kian Santang melawan Dewi Samudra.
Bantulah Kian Santang.
Sandika Ayahanda Prabu.
Tidak semudah itu kau mengalahkanku.
Aku tidak bisa terus-menerus menghindar. Aku harus mengerahkan jurusku untuk melawan.
Lebih baik kita gunakan saja ajian Sepi Angin. Baik.